Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyatakan siap membantu korban tsunami Banten.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan pihaknya terus memantau perkembangan bencana dan siap mengirim bantuan.
Hingga saat ini Pemprov DKI baru mengirim bantuan berupa ambulans ke lokasi bencana.
Kita lihat pantau dulu, kita pantau dulu. Ada kabar awal bahwa ada rombongan dari pegawai rumah sakit Tarakan yang sedang berlibur ke sana.
Kita sedang memantau, saat ini kita sudah mengirimkan ambulans-ambulans dari Jakarta ke Anyer untuk membantu membawa korban dari sana yang memerlukan penanganan kesehatan.

Dari subuh saya sudah komunikasi terus dengan Pak Zupan, Kepala BPBD, dan sudah disisir informasinya mana-mana saja yang memerlukan bantuan.
Dan posisi kita adalah bersiap begitu mereka menentukan kebutuhannya apa, kita langsung kirim.
Tapi posisi kita sudah siap untuk kirim.